Penetapan tersangka Pegi Setiawan oleh penyidik Polda Jawa Barat tak hanya dipertanyakan keluarga Pegi.
Kuasa hukum keluarga Vina juga meragukan keputusan polisi menetapkan Pegi sebagai otak pembunuhan.
Kami bahas hal ini bersama penasihat ahli Kapolri Irjen Purnawirawan Aryanto Sutadi.
Pak Arianto, selamat malam dengan Tifal di studio, Pak.
Terima kasih sebelumnya sudah bergabung bersama kami.
Soal Peggy dulu Pak, ini dari keluarga masih meragukan alasan dari polisi menetapkan Peggy ini sebagai tersangka dan satu-satunya DPO dalam perkara ini.
Kalau Anda mencermati proses penyelidikannya ini, apakah sudah sesuaikah penyidik menetapkan Peggy sebagai tersangka dalam kasus ini, Pak?
Loh, ini kasus ini kan sudah bukan di tahap penyelidikan.
Kasus ini kan sudah 2016 yang lalu, 2016 yang lalu kan.
Sudah disidik dan kemudian sudah tuntas. Gitu.
Sudah tuntas dan kemudian sudah dihukum dan sudah inkrah.
Orang, tapi di dalam putusannya itu disebutkan juga ada tiga orang yang DPO.
Nah, keterangan di DPO saat itu adalah dari lima tersangka yang sudah dihukum itu kan gitu kan.
Sehingga hakim memutus bahwa yang 8 ini memang tersangka bersama sama dan 3 orang masih DPO.
Itu yang tertulis dalam putusannya kan seperti itu.
Nah, tulisan itu seperti itu waktu itu berdasarkan keterangan berita acara yang dibikin oleh polisi.
Di mana tiga orang yang tersangka itu terlibat itu digigit oleh yang lima orang itu kan gitu.
Makanya ketika itu sudah divonis, polisi merasa puas kan itu karena kasusnya sudah selesai.
Karena ukuran keberhasilan polisi itu ya, melakukan tugas penyidikan itu adalah apabila yang disidik itu dikirim ke pengadilan dan divonis.
Penyelidikan, penyidikan, penuntutan sama pengadilan itu alurnya seperti itu.
Kalau tersangka itu bisa dihukum berarti bagus, berhasil.
Tapi apabila itu tidak, ya berarti polisinya salah gitu kan gitu.
Nah, itu kan tidak sampai akhir begitu gitu.
Dengan begitu belakang ini ada film yang memberikan cerita pada masyarakat.
Nah, akhirnya kan seakan akan masyarakat kan ini ya.
Ditambah lagi keterangan-keterangan daripada keluarganya yang katanya salah tangkap dan sebagainya.
Akan akan kan itu kan ini kasus ternyata belum selesai.
Tapi menurut Anda prosedurnya sudah sesuai untuk penetapan Peggy ini? Kalau
Karena kemarin di Krimum Polda Jabar itu ya, ketika mendapatkan informasi ya itu ya.
Bahwa ada orang yang mengungkap kembali.
Mau bersaksi bahwa ternyata Pak, dia bilang gini, Pak.
Sebetulnya yang ada orangnya itu cuma yang si Peggy ini.
Itu keterangan daripada saksi yang memberatkan itu.
Termasuk juga tambah si seksi AF itu.
Terus kemudian polisi ditambah dengan bukti-bukti dokumen dan bukti petunjuk yang lain.
Nama nama yang berubah ubah dan sebagainya itu ambil kesimpulan bahwa ini patut ini jadikan tersangka.
Yang membuat akhirnya keluarga ragu, Pak, adalah penghapusan dua DPO lainnya.
Karena mereka merujuk dari putusan peradilan sebelumnya yang sudah inkrah.
Itu hal yang wajarkah sampai begitu, Pak?
Keluarga itu pasti tanda tanya, Pak.
Nah, yang sudah dihukum saja ya dulu ngomong bahwa itu apa digebukin, kemudian sekarang menarik itunya kok.
Pasti ada hak untuk menyangkal dan sebagainya.
Tetapi kalau untuk kasus yang ini ya.
Karena dulu sudah divonis, maka itu kasus menurut saya sudah bagus.
Ada pun ini ada tambahan ini di PDPO yang kemudian satu tinggal dua itu tadi.
Kenapa kok tiga jadi satu itu tadi?
Karena keterangan dari polisi yang terakhir ini saksinya itu mengatakan begitu.
Makanya polisi ya menetapkan satu ini aja gitu.
Sekalipun kemudian dari pihak keluarga Vina.
Dari Hotman Paris Hutapea bilang 5:1.
Orang dari terpidana sebelumnya bilang bahwa tidak ada Peggy yang menjadi otak.
Tidak terlibat Peggy dalam kasus pembunuhan ini.
Mau 1000 banding 1 ya Pak ya.
Itu kalau yang namanya benar bukan berarti kalau banyak itu masih benar.
Kenapa yang satu ini kemudian diambil, diiyain atau diterima oleh penyidik?
Bahwa Pak, saya tuh dulu saya tuh digebukin sama yang teman teman ini supaya tidak ngaku gitu.
Itu yang nggak Pak Hotman nggak dengar itu.
Kalau dia dengar itu pasti dia nggak akan bandingkan 5 banding 1.
Saya tahu ya orang pinter, tapi jangan mengambil keputusan kayak gitu.
Itu sehingga kan bisa mempengaruhi pikiran orang banyak gitu.
Dari pihak keluarga juga menyatakan ada saksi yang menguatkan posisi bahwa Peggy ini tidak terlibat dalam pembunuhan itu.
Ini nanti ya, penyidikan ini jalannya adalah polisi akan menampung, Pak.
Keterangan saksi ataupun bukti apa pun yang memberatkan si Peggy.
Tetapi juga akan menampung keterangan atau saksi yang menyangkal si Peggy itu.
Nanti akan dibandingkan mana yang valid semuanya.
Kemudian di dalam membandingkan yang valid itu polisi akan berunding apa
Dan kemudian apakah ini patut jadi tersangka terus untuk dituntut?
Jadi sekarang tahapnya adalah polisi itu dengan sangat sigapnya ya, mengumpulkan barang bukti, mengumpulkan saksi dan sebagainya.
Untuk segera bisa dapat memberikan jawaban kepada masyarakat ya.
Apakah si Peggy ini memang betul betul tersangka yang bisa dipidanakan atau tidak.
Kemudian kan malam ini sudah dilakukan prarekonstruksi.
Artinya ini upaya dari polisi menurut Anda untuk mengurai benang kusut dan spekulasi-spekulasi yang muncul di publik itu tadi?
Jadi prarekonstruksi ini adalah suatu persiapan untuk rekonstruksi ya.
Rekonstruksi adalah salah satu dalam penyidikan untuk memberikan keyakinan hakim.
Tentang cerita apa yang terjadi yang ditulis di dalam berita acara.
Kalau kita menulis cerita dalam berita acara itu.
Tapi kalau diperagakan dalam satu video gitu ya.
Jadi peran rekonstruksi itu kayak gitu.
Pak Arianto Sutadi, terima kasih banyak sudah berbagi perspektif bersama kami malam ini.